Dengan jumlah pemudik yang meningkat, bagaimana pemerintah mengatur agar pemudik selamat sampai tujuan?
Terlebih cuaca buruk masih mengiringi perjalanan mudik.
Kami hadirkan wawancara jurnalis Kompas TV, Vidi Batlolone, dengan Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Irjen Aan Suhanan.
Anda di Sapa Indonesia Malam, saya Vidi Batlolone.
Saudara, Kementerian Perhubungan memprediksi ada 193 juta pemudik yang melaksanakan mudik di musim mudik Lebaran tahun 2024 ini.
Jumlah ini meningkat sekitar 50% dibanding musim mudik Lebaran tahun lalu.
Dan bagaimana kepolisian mengantisipasi peningkatan jumlah pemudik ini.
Saya sudah bersama dengan Kepala Korps Lalu Lintas Polri, Inspektur Jenderal Polisi Aan Suhanan.
Terima kasih untuk waktunya di Sapa Indonesia Malam Kompas TV.
Pak, Anda tentu sudah melakukan survei di lapangan ketika persiapan mudik tahun ini.
Evaluasinya seperti apa mengenai kesiapan mudik di musim mudik Lebaran tahun ini, Pak?
Ya, lihat angka tadi dari Pak Kementerian Perhubungan, hasil surveinya memang cukup luar biasa.
Ini menjadi tantangan tersendiri buat kita, ya buat kepolisian dan seluruh stakeholder untuk betul-betul mempersiapkan mudik tahun 2024 ini.
Baik Pak, ini ada peningkatan jumlah pemudik sampai 193 juta atau 50% lebih tinggi dari yang tahun lalu.
Berdampak pada misalnya bagaimana strategi kepolisian tahun ini, apakah lebih intens atau seperti apa, Pak?
Betul. Jadi setelah kita survei, kemudian dapat angka dari hasil survei Kementerian Perhubungan, kita mulai melakukan beberapa simulasi.
Simulasi untuk memutuskan skema-skema apa saja yang akan dilakukan pada saat arus mudik itu.
Karena angkanya cukup tinggi, kita sampai beberapa kali simulasi di ruas jalan Jakarta Cikampek, kemudian Cipali, sampai ke Semarang.
Ini kita simulasi, kita lihat PCR-nya dengan angka 193 ini ada di 1,21 untuk di Jakarta Cikampek.
Artinya ini udah stuck arus lalu lintas.
Kemudian di Cipali sendiri sampai ke PC rasio.
Nya sampai ke 1,7. Artinya ini semakin parah.
Sehingga kita coba simulasikan memasukkan pembatasan angkutan barang 3 sumbu ke atas.
Ini angkanya masih di atas 1.
Kemudian kita masukkan kontraflow satu lajur, dua lajur, angkanya masih 0,8 lebih.
Harus ada di 0,8 ke bawah.
Sehingga kita masukkan skema ganjil genap, penerapan ganjil genap di
Jakarta Cikampek sampai dengan Kalikangkung, kita mendapatkan PC rasio yang cukup moderat di angka
Itu makanya tahun ini ya untuk penambahan skema ini, skema Gage ini menjadi skema yang udah definitif.
Namun ya pelaksanaannya kita melihat indikator-indikator arus lalu lintas setiap jamnya pada hari tersebut.
Ini ya, ketika arus lalu lintas 3 jam berturut-turut ada di angka
Itu kita harus melakukan kontraflow satu lajur.
Kemudian sampai ke 7000 itu kita melakukan kontraflow 3 lajur.
Kalau sudah 3 lajur di Jakarta Cikampek, kita harus melakukan one way di Cipali.
Itu indikator itu yang kita gunakan ya, sehingga penerapannya sangat tergantung itu.
Kita sudah jadwalkan, tapi untuk pelaksanaannya tetap melihat indikator arus lalu lintas yang ada pada saat itu.
Kemudian satu lagi ada pengaturan arus di penyeberangan di SKB tersebut.
Kita sudah membuat strategi untuk penyeberangan ini di Bakauheni, Merak, Ketapang, Gilimanuk. Ya.
Kita akan berlakukan penundaan perjalanan atau delaying system.
Buffer zone untuk kantong parkir menunggu giliran masuk ke pelabuhan.
Karena pelabuhan ini kan spesifik sekali.
Jadi kita tidak bisa memaksa untuk masuk ya.
Kalau kita paksa untuk masuk, tentu akan berpengaruh kepada arus lalu lintas yang ada di luar.
Ini bisa stuck, bisa ngunci, sehingga tidak bisa bergerak semuanya.
Jadi kita atur flow masuknya di buffer zone tersebut untuk penyeberangan. Pak, ini.
Kementerian Perhubungan menyebut minat terbesar untuk mudik atau di selama arus mudik ini atau arus balik nanti ini menggunakan kereta api.
Tapi tetap tidak ringan ya Pak pekerjaan untuk mengatur di jalan raya dan jalan.
Jadi kereta api itu moda transportasi memang yang menjadi favorit ya hasil survei.
Ada 30 juta kalau tidak salah orang masyarakat kita yang akan menggunakan kereta api.
Di samping kereta api, ranking kedua ada bis.
Ranking ketiga ada kendaraan pribadi.
Ranking keempat ada sepeda motor dan mobil sewa.
Artinya yang mau bis, kendaraan pribadi, sepeda motor, mobil sewa itu semua ada di darat.
Artinya tetap yang terbesar itu di darat untuk moda transportasinya, menggunakan jalan.
Kita, itu saya sebutkan tadi, ini challenge tersendiri untuk mengelola arus mudik dan arus balik tahun 2024 ini.
Ya, dan dari Jabodetabek ini cukup tinggi.
Asal masyarakat yang mudik itu tertinggi kedua setelah Jawa Timur, Jabodetabek.
Baik Pak, puncak arus mudik 6 sampai 8 April.
Nah, kalau puncak arus balik
Arus balik ini kita melihat data empirik ya, kemudian survei dari Kementerian Perhubungan.
Diprediksi untuk puncak arus balik ini ada di tanggal 14 dan 15 ya, April.
Ini hasil survei dari Kementerian Perhubungan juga demikian.
Itu angkanya di 15 itu paling tinggi.
Jadi kita menghimbau ya.
Sesuai dengan arahan dari masing-masing instansinya, ya, kebijakan dari masing-masing instansinya untuk menunda perjalanan balik nanti.
Jangan semua di tanggal 14 dan
Jadi nanti pada puncak balik ini bisa kita urai.
Kalau ada beberapa masyarakat ya yang menunda perjalanan baliknya.
Dan dari BUJT, pengelola jalan tol juga memberikan diskon.
Tarif tol untuk tanggal 16.
Ini untuk menarik masyarakat menunda perjalanan baliknya nanti.
Baik Pak, kalau mengantisipasi cuaca buruk gitu bisa menjadi kendala. Ini apa?
Apa yang akan dihimbau kepada masyarakat agar ini tidak menjadi kendala begitu, Pak?
Jadi ikuti ya kepada masyarakat.
Melalui BMKG sudah ada juga aplikasinya.
Melalui kita, Instagram, Twitter, Korlantas NTMC.
Bisa melalui kontak center ya.
Itu media itu untuk memberikan informasi kepada masyarakat.
Jadi silahkan ya masyarakat bisa mengontak itu.
Termasuk mengupdate di media.
Itu bisa update terus informasi yang ada.
Sehingga masyarakat tahu apa yang terjadi.
Masyarakat bisa menunda perjalanan.
Seperti kemarin di Bocimi itu.
Kita cepat informasikan kepada masyarakat.
Kita cepat alihkan arus ya.
Walaupun pada saat bencana itu.
Baik Pak, apa yang perlu dipersiapkan masyarakat?
Ketika kembali misalnya dari kampung halaman.
Menyumbang potensi kemacetan yang semakin ini.
Tentu skema-skema yang sudah kita buat.
Kita sudah membuat skema kontraflow.
Apa yang sudah kita siapkan ini.
Artinya masyarakat pegang peranan penting.
Untuk kelancaran arus lalu lintas.
Dan balik tahun 2024 ini.
Karena pengen cepat sampai ke rumah.
Tidak ada hambatan di jalan nantinya.
Jadi kendaraan yang berkeselamatan.
Ikuti aturan yang sudah kita buat.
Ikuti aturan yang ada di undang-undang.
Sehingga semua bisa berjalan lancar.
Untuk pengendara roda 2 terutama.
Masyarakat kita yang menggunakan roda 2.
Tidak usah menggunakan roda dua.
Terlibat dalam kecelakaan cukup tinggi.
Ada 3.000 lebih kecelakaan.
Mungkin ikut program pemerintah.
2 jam maksimal harus istirahat.
Inspektur Jenderal Aan Suhanan.
Bagaimana persiapan dan antisipasi.
Arus mudik dan arus balik.